Saudara, rumah dinas Wali Kota Medan Bobby Nasution kemalingan pada Jumat 26 April 2024 lalu.
Diketahui barang yang hilang berupa sembako senilai 3 juta rupiah.
Polisi menyebut kejadian terjadi pada Jumat dini hari saat Bobby dan keluarga sedang melaksanakan umroh.
Adapun barang yang hilang merupakan sembako senilai 3 juta rupiah.
Polisi menambahkan, tiga terduga pelaku telah ditangkap setelah petugas menerima laporan.
Dalam keterangan tertulisnya, Kasi Humas Polrestabes Medan, Iptu Nizar Nasution membenarkan hal tersebut.
Kejadian terjadi pada 26 April lalu.
Dan sudah dilaporkan pada 12 Mei kemarin.
Terduga pelaku sudah diamankan setelah petugas menerima laporan.
Yang hilang berupa sembako senilai 3 juta rupiah.